Nggak perlu deket-deket, apalagi nempel.
Secara kelas dan wajah level kita jauh berbeda.
Mungkin ada yang bisa ane bantu buat Bapak Narji.
Mungkin mau keliling-keliling pesantren Kunanta.
Kebetulan aneh kan ustadz yang paling lama di Kunanta.
Paling senior di pesantren Kunanta.
Jadi aneh hafal tuh meter demi meter.
Senti demi senti, setiap sudut Kunanta. That's right.
Atau mau ada yang ditanyakan?
Ane bisa jawab semuanya.
Ustadz Musa lagi ngapain sih ngejar-ngejar sama anak-anak?
Ini ada donat karet nih melingkar di badan saya.
Dilempar sama anak-anak.
Kamu sebagai ustadz di sini.
Tidak mampu mengajarkan disiplin kepada anak-anak.
Dan kamu juga.
Kalian itu sebagai santri.
Kenapa tidak menjaga kebersihan?
Karena kebersihan itu adalah sebagian daripada iman.
Jangan salah salah siapa?
Kita nggak sengaja, Pak.
Iya, Pak Ustadz, maafin kita ya Pak Ustadz. Ustadz.
Tapi tetap nilai kalian semuanya.
Mohon maaf sebelumnya, Pak.
Dari tadi saya perhatikan.
Bapak ini datang-datang.
bapak tuh gak berhenti monyong dari tadi
Ke situ arahnya, ke situ.
Saya kepleset aja lidahnya.
Sebetulnya bapak ini siapa?
Saya tebak ya.
Pasti bapak ini tukang sejadah yang dicondet ya?
Mau jual sejadah?
Kayak tukang nasi kebuli.
Oh, pas kalau gitu.
Jadi beliau ini namanya adalah.
Pak Narji ini adalah sepupunya.
Pak Narji ini dapat amanah dari Kiai Amin.
Untuk memimpin pondok pesantren Kunanta.
Melakukan perubahan besar.
Pada pesantren ini.
Menjadi lebih maju, modern dan
Ternyata Aduh. Pak Narji mau mimpin pesantren ini.
Bukan Ustadz berarti.
Aduh, Pak, maaf sebelumnya. Ini sebagai satu kehormatan saya mau kalungin ke Bapak.
Ini kok dikalungin banget?
Sedikit-sedikit rapih juga.
Yang depanan ntar aja.
Ini mau ditaruh dulu di tempat gelas sama piring.
Pakde, ya Allah, Pakde.
Maaf, maaf, nggak sengaja saya.
Pasti ujung-ujungnya minta maaf doang.
Ya habis gimana? Gak sengaja, maaf ya.
Bukan nggak sengaja, itu mah nih yang sengaja tuh.
Sebel banget.
Orang capek-capek udah ngelapin piring sama gelas.
Tinggal ditaruh, masa tahu-tahu diambur-amburin begitu.
Tahu nih kan dapur, Pakde, ini dapur, bukannya tempat lapangan buat main bola. Kalau ini bukan.
Pak De, Positi, ini kok dapur berantakan begini sih?
Emang bisa ada gempa?
Maaf Pak Ustadz, tadi saya lagi beresin piring.
Kena gelas jadi berantakan.
Kebiasaan ya Pak Ustadz, kalau mundur-mundur nggak pernah ngeliat, nggak pernah pakai sen.
Saya sungguh sangat kecewa. Kalian sudah berdua, tapi masih belum juga bisa mengatur dapur sekecil ini.
Bapak bilang dapur saya kecil. Salah. Bapak yang kecil.
Kalian berdua saya kasih nilai minus, nus, nus, nus, nus.
Pada pakai ribut segala kan dinilai sama orang.
Ya, iya bilangin, bilangin, tapi jangan dicocol juga mulut Siti.
Pengen begini gitu loh.
Tuh gara-gara Bapak mulut saya jadi kena cabe. Eh, cabe.
Ustadz Ridwan, saya mau keliling lagi.
Biar saya antar ya.
Nggak perlu. Saya sendiri juga sanggup.
assalamualaikum pak ustadz
Salam. Biarin, Ustadz, biarin.
Emang bisa tukang kredit ya? Bawa-bawa buku.
Itu adalah Panarji namanya.
Nah, Pak Narji itu adalah sepupunya Ustazah Nurul.
Atau keponakan dari Kiai Amin.
Nah, dia itu dikasih amanah sama Kiai Amin untuk memimpin pondok pesantren kita.
Ya, kok bisa gitu?
Ane bingung tuh sama Bapak Narji tuh.
Sebenarnya dia datang ke sini untuk apaan?
Ada manfaatnya apa kagak? Ada faedahnya apa.
Kagak. Aduh, Bos, ya pasti ada lah, Bos.
Menurut analisis aneh ya, Bos.
Pak Narji itu kan tingginya sama kayak aneh.
Jauh tinggian dia.
Nah, dia juga bos calon pengurus pondok pesantren Kunanta.
Dan dia juga sepupunya Ustazah Nurul.
Semakin dekat bos sama Bapak Narji.
Jadi kesempatan deket sama Ustazah Nurul semakin deket.
Jadi ane mesti deketin si Baba Haji ya.
Maaf, nggak perlu deket-deket, apalagi nempel.
Secara kelas dan wajah level kita jauh berbeda.
Mungkin ada yang bisa ane bantu buat Bapak Narji.
Mungkin mau keliling-keliling pesantren Kunanta.
Kebetulan aneh kan ustadz yang paling lama di Kunanta.
Paling senior di pesantren Kunanta.
Jadi aneh hafal tuh meter demi meter, senti demi senti.
Setiap sudut Kunanta.
Atau mau ada yang ditanyakan?
Ane bisa jawab semuanya. Kenapa?
Karena ane ahli syurga.
Maaf, tidak perlu.
Tidak ada satu orang pun yang berusaha untuk mendekati saya.
Jadi tidak ada KKN di antara kita.
Dia kagak pernah belajar politik.
Beda sama ane yang lulusan Kairo.
Eh.
Kelinci. Kelinci, iya.
Itu kelinci bapak lucu.
Ngapain kamu deket deketin saya?
Eh, siapa ini deket?
Ini pesantren apa tempat wisata sih?
Pak, Pak, kenapa kabur?
Pak Narji kenapa kabur?
Itu dia kenapa sih?
enggak tahu sih bos
Aneh bener tuh bapak eh.
Sama ente? Enggak tahu, Bos.
Bosan kelinci.
Ini sebenarnya kamar mandi pesantren apa kamar mandi polsek?
Kok baunya kayak kamar mandi tahanan?
Tadi keliling-keliling pondok.
Sama Ustadz Ridwan.
Udah selesai, apa mau saya lanjutin?
Saya temenin? Nggak usah. Tadi saya
Ucapan sama kenyataan berlainan. Lain dengan saya.
Gimana? Saya terusin, takutnya gini.
Kalau Pak Narji keliling pondok pesantren sendirian, ntar nyasar.
Saya nggak bakal nyasar. Di hati saya sudah ada kompas.
Lagian kamu jangan cari muka.
Mending kamu cari muka second.
Bener nih, saya tawarin cuma-cuma loh buat Pak Narji.
Gak usah. Kamu kan mau ngajar olahraga.
Loh, kok Pak Narji tempe?